Pak, kalau Bapak nyari yang lokal, Puncak aja udah paling murah meriah, Pak. Begitu di sana kan ada villa.
Kamu punya villa ya? Kagak, Pak. Villa orang.
Sok kamu ya, villa-villa. Itu nyewa dong, Pak. Bukan punya saya.
Pak, ini ada ya.
Reva, ya. Reva tuh jelek-jelekin Adriana dan nuduh kalau Adriana nggak tulus cintanya sama kamu. Dan
adriana ngelakuin itu semua itu adalah kebenaran kamu dan kamu juga kebenaran kamu dan kamu juga
Jelas dong, Be. Kamu nih gimana sih? Kok jadi ruwet kayak begini?
Jadi bingung deh. Udah lah, Mah. Sekarang gini aja. Be lebih fokus menanti hasil pengadilan nanti.
B, Mama mohon sekarang kamu pikirkan lagi dengan lebih bijak. Hanya dengan cara itu kamu bisa berpikir.
Lebih jernih dan kamu bisa bikin keputusan yang lebih baik lagi. Mama minta tolong ya, Be.
Maaf ya, Be harus istirahat. Selamat malam.
Kamu mau gak kawinan kita tuh kayak gini?
Apaan sih, Boy? Kan aku udah bilang sama kamu, itu masih lama, jadi kita nggak usah omongin dulu.
Ya, kalau aku sih maunya simpel-simpel aja, nggak usah kayak gini.
Lucu banget sih bunganya.
Eh, oh iya Boy, kita kok gak ngasih apa-apa ya buat kawinannya.
Pak Amir sama Bu Dona kan biasanya orang kayak ngasih kado atau apa ya kan?
Oh iya, aku sampai lupa loh. Gara-gara aku lagi banyak masalah kali ya.
Tapi aku udah siapin kok. Nih.
Kamu kok nyiapin gak ngajak-ngajak sih?
Ini baru mau ngajak, Bu.
Segitu juga. Yaudah deh kalau gitu aku mau nyumbang.
Nih, nih, nih, mendingan kamu yang pegang aja.
Enggak. Ini aku kasih 200.000.
Nih gantian kamu mau isi berapa?
Udah aku isi kali Ref nih.
Kok banyak banget?
Ya, Rev, aku kan sama Pak Amir tuh udah deket banget.
Dari sekolah yang lama sampai pindah ke sekolah yang baru, sekolah kamu.
Dan Pak Amir juga udah banyak ngebantuin aku.
Sampai aku juara olimpiade.
Sampai ajang cowok cewek idola juga kan dibantuin sama Pak Amir.
Biar dapat izin dari kepala sekolah.
Sebenarnya sih masih kurang.
Apa yang Pak Amir udah bantuin aku selama ini.
Kamu nyumbang berapa?
Nih, kita kan belum kasih kado nih buat Pak Amir.
Mendingan kita kasih duit aja nih.
Buat Pak Amir.
Kalau gitu biar gue aja yang mintain ke anak-anak.
Gampang itu sih.
Ya udah, tapi lu isi juga.
Jangan cuma mintain doang.
Yeay, sok lu, gak usah ngajarin gua.
Gue udah ngerti kali.
Gue juga pasti ngisi.
Nanti gue ngisi depan anak-anak.
Jadi mereka kan pada nafsu tuh ngisi semua. Ya.
yaudah gua mintain ke anak anak dulu ya
Iya, ayo gue minta juga deh.
Gue juga.
Gue yakin meriah banget nih pestanya Pak Amir.
Banget.
Kayaknya kita udah waktunya ngumpulin duit nih.
Yuk kita kumpulin yuk.
Gimana kalau misalkan kita semua duitnya kita kumpulin dalam satu amplop atas nama Ajeng?
Ah, bagus tuh dikumpulin jadi satu.
Mantep lu ngasihnya pada.
Gede juga ya.
Kamu udah rencana.
Rezeki lu bertambah, Warno. Amin.
800 ribu.
Ini gue 800 ribu tuh.
Gue juga nyumbang.
Berapa? Lu berapa?
Di dalam oren.
Ah, gue sih nggak perlu ngitung.
Dibalas sama Allah.
ayo udah lengkap belum semua ini
Diem aja.
mainlah saya nyumbangkan lu
Udah gak apa-apa nih.
Dok.
duh gila lu deh
Yang lain warna merah.
Kenapa ungu sendiri?
Lu makan aja kalau dihitung-hitung tuh bisa 50.000.
Jangan nyindir gua gitu dong.
Apalagi depan teman-teman gini.
Nggak like gue.
Lagian gue cuma ada duitnya segitu doang.
Ya, gue bukan nyindir.
gak ada duitnya
nggak mau lu
Yan, terima aja, Yan.
Makanya ada amplop dijadiin satu.
Nah, ini gue suka nih.
Yaudah nih.
Duit gue masukin nih.
Gue nanya dulu nih.
Gak nyesel ya walaupun bensin lo habis.
Sekarang aja udah begini.
Sekarang gue laporan dulu ke Boy.
Thank you, teman-teman.

thank you teman teman semua ya
Ya habis goyang seneng banget.
Ini anak-anak udah semuanya gue palakin.
Lagian kan gue cuma bercanda.
Itu bahasa anak muda malakin.
Padahal mah mintain.
Ya udah dihitung.
Tapi enak gak ngitung di sini?
Mendingan gue sama cewek-cewek tunggu di sana aja ya.
Di pojok sebelah sana.
Tau nggak tadi si Dado ngisi berapa ya?
Isinya cuma.
Ini udah. Oh, udah. Nah, jadi totalnya semua 5.010.000.
Pak Amir kan udah baik sama kita.
Udah selalu ngebantuin kita di sekolah.
Jadi ini emang pantas lah buat rezekinya Pak Amir.
Oh yaudah kalau gitu mending sekarang kita kasihin rame-rame gimana?
Oh ya boleh deh, sekaligus gue kayak mau pamit pulang deh, udah malem.
Iya juga sih.
Gue juga balik lah, Be.
Hmm, kita kayaknya enggak deh.
Ya soalnya kan kita mau beres beres di sini dulu.
Udah kalau gitu kita pamit duluan aja yuk.
Kita ke Pak Amir dulu lah.
Aduh, banyak amat gak berhenti-berhenti nih tamu. Iya, Bu, makasih, Bu.
Makasih ya, Bu. Aduh, maaf.
Berdiri nih, kekenyangan. Bu, makasih ya, Pak. Aduh, maaf Pak nih Pak, nggak berdiri ya Pak. Aduh.
Keringan, Pak. Aduh.
Pak, makasih ya Pak udah datang.
Terima kasih ya, Pak. Bu, makasih kehadirannya.
Panjum, makasih Panjum. Aduh.

kelar kelar nih kalau gak salah saya iya ya ya
Iya, Bu. Kita tinggal.
Tahu gini mending jadi pengantin sunat.
Pada ke mana? Boy, bentar, bentar, bentar.
Mudah-mudahan cepet nyusul.
Iya, 2, 1.
Amir Dona.
Sekarang udah married nih.
Bulan madu ke mana nih, Pak?
Ya, bulan madu sih maunya ke Paris ya.
Tapi ya udahlah, yang lokal aja.
Udah Pak, yang lokal aja, Pak.
Kalau Bapak nyari yang lokal.
Puncak aja udah paling murah.
Di sana kan ada villa.
Pak, bukan punya saya.
Nggak banyak sih, Pak, dari teman-teman.
Dan dari anak klub aja juga.
Moga moga bermanfaat ya buat Bapak.
Janganlah, Boy.
Kalian kan udah ngebantuin saya.
Saya nggak mau ngerepotin kalian.
Kan pengantin perempuan nih bang, gak apa-apa.
Ya udah Pak, terima aja Pak.
Putri ya, Pak. Tuh, kan dikasih juga. Selipin di mana nih?
Selamat ya buat pernikahannya.
Tapi maaf banget juga.
Kita cewek-cewek gak bisa lama-lama.
Soalnya udah kemalaman juga.
Tapi tenang aja juga.
Anak-anak cowok masih di sini bantu-bantuin.
Bu Dona sama Pak Amir.
Ya. Jadi kita pulang dulu.
Kita juga makasih ya.
Kalian hati-hati ya di jalan. Hati-hati di jalan.
Saya. Iya.

karena yang sisa ya
Sipa dikasih.
Yang penting makanan.